Biar ada buktinya ya. Ya, makanya tolonglah. Nggak sampai Ntar saya ngomong aja sama Bedo, Ci. Saya minta tolong. Ci. Saya minta tolong ya supaya dipindahin ya. Ci, saya minta tolong.
Saya minta tolong buat dipindahin aja.
Sebuah video memperlihatkan seorang wanita warga Kwitang, Senen, Jakarta Pusat terlibat keributan.
dengan sejumlah pelanggan warung bakmi dan juru parkir.
Wanita tersebut meminta mereka memindahkan kendaraan yang terparkir di depan rumahnya.
Video yang hingga hari Rabu 8 Februari sudah dilihat 1,4 juta kali ini.
Diunggah oleh akun Lala Mutiara pada 29 Januari lalu.
Video itu mendapat banyak dukungan dari warganet.
Dalam video tersebut, Lala menyampaikan kekesalannya pada masalah yang kerap terjadi pada dirinya.
Sejujurnya ya, gue udah capek banget sama orang-orang yang parkir di depan rumah gue.
Kayak gue udah kasih tahu baik-baik, mereka nggak dengerin.
Gue teriak-teriak, mereka nggak dengerin juga.
Dan yang kali ini parah banget sih menurut gue.
Dia udah tahu dia salah dan dia mengakui tadi dia salah.
Tapi dia tetap parkir di depan rumah gue dan nggak mau parkir di tempat lain yang memang tembok semua, nggak ngalangin gitu loh. Ntar saya minta sama Bedo. Nggak boleh parkir.
Keputusan untuk mengunggah video itu dilakukan setelah laporannya pada aplikasi Jaki tidak ditindaklanjuti. Ya udah, saya viralin.
Usai viral di jagat maya, pemerintah Kota Jakarta Pusat pada 3 Februari.
Mendatangi kedai bakmi yang pengunjungnya mengganggu akses warga setempat.
Selain mengimbau untuk
Pemilik kedai juga diminta untuk menyiapkan lahan parkir sendiri.
Sehari kemudian, Lala kembali mengunggah video yang memperlihatkan.
Petugas Satpol PP memantau situasi di lokasi kedai bakmi.
Dan mengimbau warga untuk tidak parkir sembarangan.
Saya dimarah-marahin gitu.
Ini saya jadi langsung curhat ke Pak Satpol PP-nya.
Jadi sudah saya kasih tahu, saya himbau juga. Iya.
Parkirnya jangan parkir kendaraannya yang makan mie di depan rumah warga.
Iya. Karena ini aksesnya juga emang buat jalan.
Masalah kendaraan yang parkir sembarangan tidak hanya mengganggu para penghuni saja.
Bahkan para pejalan kaki.
Seperti Anda bisa lihat, banyak kendaraan yang parkir di restoran ini.
Tapi mereka parkir di atas trotoar.
Selain itu juga banyak kendaraan yang parkir di jalur sepeda.
Padahal terang-terangan sudah ada rambu dilarang parkir sampai rambu berikutnya.
Dengan lebih dari 4 juta mobil serta 16 juta sepeda motor.
Yang dilansir data dari Badan Pusat Statistik Jakarta tahun 2020.
Tak heran lahan parkir kerap jadi masalah.
Lahan parkir yang terbatas membuat sejumlah pengendara parkir sembarangan.
Seperti yang terlihat di kawasan Tebet, Jakarta Selatan.
Salah satu pusat kuliner ibu kota yang berada di kawasan permukiman.
Tidak memadainya lahan parkir yang dimiliki sejumlah rumah makan.
Membuat pengunjung kerap parkir di depan rumah warga.
Larangan parkir pun kadang diabaikan para pengendara.
Hanya supaya bisa dengan mudah mengunjungi lokasi tujuannya.
Lumayan sering sih kalau udah sore atau malam gitu, kadang kita juga mau masak.

Mindahin apa.
kadang ya kita mau ngasih tau orangnya
Juga bingung nih orangnya ke kafe yang mana.
Jadi kayak ngaku-ngaku saudara gitu kan.
Tapi pas ditanya ternyata bukan.
Mungkin nggak tahu wilayah sini kali ya.
Jadi nggak tahu, dikira rumah kosong.
Padahal ada orangnya.
Larangan untuk parkir sembarangan sebetulnya sudah diatur dalam berbagai aturan.
Seperti Peraturan Daerah Provinsi DKI Jakarta Nomor 5.
Tahun 2014 tentang transportasi.
Pada pasal 35, 36, 37, dan 39.
Disebutkan parkir di jalanan hanya boleh dilakukan di jalan kolektor dan jalan lokal.
Berdasarkan kawasan parkir.
Kemudian harus memerhatikan lebar jalan, volume lalu lintas, peranan jalan, dan seterusnya.
Sementara terkait laporan yang sempat viral.
Kepala Suku Dinas Perhubungan Jakarta Pusat mengatakan,
Pihaknya bersama pemerintah setempat telah memberikan peringatan.
Kepada pemilik warung bakmi.
Juru parkir, serta pelanggannya.
Jika pelanggaran terulang,
Kendaraan pelanggan akan ditindak tegas berupa penderekan.
Sementara untuk pemilik warung bakmi,
Dilarang melayani makan di tempat dan hanya bisa melayani pesanan dibungkus.
Masyarakat diharapkan memiliki kesadaran untuk lebih peka.
Di mana mereka memarkirkan kendaraannya.
Sebab jalanan adalah fasilitas milik bersama yang harus dijaga bersama-sama.
Bila tidak ditangani secara serius,
Bukan tidak mungkin.
Parkir sembarangan atau
Tidak pada tempatnya bisa memicu konflik antar warga.
Arya Dita Utama, Egy Agung, Jakarta.